Bayi terlantar yang selama ini dirawat di Dinas Sosial Sidoarjo, Jawa Timur.
Akhirnya mendapatkan hidup baru.
Mereka resmi diadopsi oleh sejumlah orang tua setelah melalui proses berbulan-bulan.
Raut bahagia pun terpancar dari wajah para orang tua angkat ini.
Kebahagiaan terlihat pada 20 pasang orang tua saat penyerahan 20 bayi adopsi.
Di Aula Dinas Sosial Sidoarjo, Jawa Timur.
Bayi-bayi berumur 6 sampai 12 bulan itu akan menjalani hidup baru bersama keluarga yang mengadopsi mereka.
Bayi Rahma Elena yang berumur 7 bulan ini diadopsi pasangan Gajot Ranggono dan Alis Kurnia.
Yang belum dikaruniai anak setelah 14 tahun menikah.
Proses adopsi tidak mudah, butuh 5 bulan mengurus syarat administrasi.
Plus berbagai kunjungan dari dinas sosial untuk memastikan mereka layak menjadi orang tua adopsi.
Langsung aja masuk di hati.
Begitu ketemu gitu, rasanya pengen nangis gitu.
Ya, memang rezeki saya ini dari Elena yang ditunggu-tunggu.
Kebahagiaan juga dirasakan keluarga besar Gacot dan Alis saat menyambut Rahma Elena menjadi anggota keluarga baru.
Ya terharu punya cucu.
Cucunya ya lucu, cantik, pinter.
Rahma Elena ditemukan di tepi sawah di Pasuruan.
Polisi mengatakan kemungkinan Elena dibuang oleh orang tua kandungnya.
Namun orang tuanya yang baru berjanji akan mencintai Elena sepanjang hidupnya.
Saya riwayatnya tidak tahu dan tidak mau tahu.
Mas juga mungkin akan memberitahu kepada Elena mungkin di kemudian hari gitu, sudah dipikirkan?
Saya sekitar umur lulus SMA nanti pasti saya beritahu.
Soalnya tidak boleh dosa saya kalau tidak beritahu.
Di Dinas Sosial Sidoarjo dan panti-panti asuhan yang mereka kelola,
Masih ada lebih dari 200 bayi terlantar lain.
Mereka pun akan diadopsi para orang tua.
Yang sedang mengurus syarat adopsi.
Seperti Elena, mereka adalah bayi-bayi yang dibuang oleh orang tua kandung mereka.
Rangga Umara, Sidoarjo.